Nah, Kapolda Metro Jaya Irjen M. Iriawan bersama Pangdam Jaya Majen TNI Teddy Laksamana.
Kemarin mendatangi kediaman Ketua MUI Ma'ruf Amin di Koja, Jakarta Utara, Rabu malam.
Dan menurut Ma'ruf Amin, kedatangan Kapolda dan juga Pangdam ini untuk bersilaturahmi.
Dan juga tidak ada menurut mereka kaitannya dengan sidang penodaan agama kemarin.
Coba kita dengarkan.
Ya, umat supaya tenang dan supaya umat jangan terprovokasi dan menjaga keadaan bangsa dan negara.
Supaya kondusif, ya, dan semuanya jangan melakukan hal-hal yang bisa merusak suasana dan keamanan dan ketertiban.
Kemudian saya sampaikan situasi ibu kota, Bapak dan sekalian informasi.
Iya, sudah kita dengarkan sendiri ya bahwa ada penerimaan maaf dari Ketua MUI Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Jadi kemarin Kiai Haji Maruf Amin didatangi oleh Kapolda Metro Jaya dan juga oleh Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Memang walaupun juga banyak yang bertanya-tanya, apakah Menko Polhukam
Tetapi intinya sekarang bahwa diharapkan situasi politik sudah harus mulai mereda begitu ya.
Karena beberapa saat lagi kita akan segera menjalankan pilkada.